Polisi menahan dua orang yang diduga pelaku pembunuhan pria.
Yang jasadnya ditemukan di rumah kontrakan di Cipayung, Jakarta Timur.
Pelaku dan korban sama-sama bekerja sebagai sopir angkutan umum.
Polisi belum membongkar rumah RL di Kampung Kramat, Cipayung, Jakarta Timur.
Di rumah tersebut, jasad Soptian Lubis ditemukan terkubur di lantai rumah.
Dan ditutup dengan semen.
RL ditangkap warga pada Minggu sore setelah istrinya melapor ke keluarga.
Istri RL mengetahui suaminya mengubur jasad korban.
Dan menutupnya dengan semen di rumah kontrakan mereka.
Korban Sopian Lubis adalah rekan sekerja RL sebagai sopir angkutan umum.
Menurut polisi, RL dibantu rekannya, RD, menghabisi korban di tempat lain.
Yaitu di kawasan Pondok Gede, Bekasi, Jawa Barat.
Kasus ini ditangani kepolisian sektor Pondok Gede, Bekasi.
Dia baik, cukup baik kalau di sini, nggak banyak. Kalau di lingkungan tapi yang saya tahu selama di sini dikontrak hampir kurang lebih 2 tahun lah.
Jadi begini, nggak ada masalah di lingkungan.